Biar nggak telat nganternya.
Dia nuduh gue suka sama Laras.
Emang bener, Mot?
Mas Pur suka sama Laras.
Gitu doang kok.
Gua nggak nuduh, Pur.
Kalau Potati sama Teh Iyo lama di Sukabumi gimana?
Emak gak cari orang buat bantuin.
Kan ada elo.
Tapi kalau pesanannya banyak, Mak.
Kan jadinya lama, Mak.
Betul juga sih.
Lihat nanti aja dah.
Bang, ojek dong.
Bawa, Pur. Lu gak mau narik?
Mau nggak nih?
Kalau nggak mau saya jalan kaki aja deh.
Biar saya antar aja.
Ayo, buruan ya.
Sisanya ada, Mak?
Sekalian digoreng aja.
Sebelum emak nyuruh juga saya udah goreng, Mak.
Lo emang cepet urusan begituan.
Iya kan buat dicobain, Mak.
Jadi bisa tahu enak apa enggaknya.
Jadi pelanggan nggak kecewa, Mak.
Apa.
Yang kecil aja nggak ada, Mbak.
Ribu.
Kurang 5.000 lagi.

ini udah seru kok
Jangan pakai lama.
Yang mesen kue.
Iya, mau ngasih tahu, Bu.
Pesenannya udah selesai.
Ntar insya Allah abis zuhur deh dianterin sama si Ojak.
Ya makasih, Bu.
Pesenannya buat besok.
Kamu mau ke mana, Jak?
Jam segini udah pulang.
Disuruh emak nganterin kue.
Mak udah tua ya.
Mama masih seger kok, Mak.
Ya, tapi emak udah pelupa.
Semua orang kan pernah lupa, Mak.
Tapi kan kalau begini kerja jadi sia-sia.

Kan masih bisa dimakan.
Mak kenapa bisa jadi pelupa begini ya?
Emak bikin catatan aja, Mak.
Ditempel sebelah situ, Mak.
Jadi nanti tahu ada tanggal pesen.
Ada juga tanggal antar.
Atau diambil, Mak.
Kalau ada catatan bukan cuma inget kapan waktu kue diantar.
Tapi juga nggak lupa sama pesanan lain.
Jadi nggak kelewat, betul?
Jadi kalau ada catatan.
Mak juga bisa tahu berapa kue yang udah dibikin.
Ya, betul itu, Mak.
Kang, kenapa sih Kang Tisna pengen banget jodohin Mas Pur sama Laras?
Biar dia cepet nikah.
Tapi kan Laras sudah saya incer, Kang.
Mot, kamu kan masih muda, Mot.
Masih bisa nyari yang lain.
Tapi saya udah deket, Kang, sama Laras.
Ya udah gini aja.
Kalau emang Neng Laras suka sama kamu.
Saya mundur buat jodohin si Pur sama Neng Laras.
Neng Laras udah bilang suka belum sama kamu?
Jadi kamu gak usah ngelarang saya buat jodohin Pur sama Neng Laras.
Mana, Mak, kue yang mau diantar?
Lah kok kagak jadi?
Salah hari gimana, Mak?
Pesenan kuenya buat besok.
Nah, terus jadinya gimana?
Ya lo bagi-bagiin aja deh sama tetangga.
Tunggu Bang Ojak.
Saya juga mau, Bang.
Eh, Neng Laras, kok udah pulang, Neng?
Iya, Kang. Dosennya nggak ada, jadi pulang.
Saya teh masih capek, Pur.
Kamu aja yang nganterin ya.
Kamu mau ngantar jalan kaki, Mo?